Hitam pekat. Ini dia bumbu bebek goreng khas Madura. Kali ini saya mau icip-icip kuliner nasi.
Bebek Madura. Bumbu hitam ini loh rahasianya. Ini yang pasti dibuat dari cabai, serai, jahe, kunyit.
Ketumbar, daun jeruk dan rempah lainnya. Nggak tanggung-tanggung loh, dimasaknya 10 jam terus.
Diaduk sampai warnanya gelap hitam seperti ini. Rasanya gimana ya? Pedes banget. Bang, satu ya.
Warung yang berlokasi di Jatinegara, Cakung, Jakarta Timur ini berbeda dengan warung nasi.
Bebek Madura pada umumnya, warung ini menambahkan sambal pencit alias mangga muda. Cocok nih bagi
Anda yang ingin ekstra pedas. Wah wah, kalau sudah begini bawaannya lapar. Langsung santap selagi
Bumbu hitam nasi bebek khas Madura ini bercita rasa unik, apalagi kalau dicampur dengan nasi.
Panas. Daging bebek gorengnya empuk dan mudah dirobek. Benar-benar bikin saya ketagihan.
Luar biasa ya. Nasi bebek Madura ini memang menggugah selera saya. Saya penggemar pedas.
Soalnya. Jadi rasa pedasnya ini ada dari bumbunya, ditambah lagi dengan sambal mangganya. Aduh, ini.
Asam-asam kecut dari mangganya. Ini mantep banget, pas banget.
Lidah saya. Mantap. Seporsi nasi bebek Madura di warung ini dibanderol Rp20.000 hingga Rp28.000.
Tergantung ukuran daging bebek yang dipesan. Buka pukul 9 pagi hingga 3 dini hari, 600 porsi nasi.
Bebek Madura bisa ludes terjual setiap hari. Omset hariannya mencapai 18 juta rupiah. Rasanya yang lezat.
Membuat pelanggannya kerap datang kembali. Terutama rasanya dan sambal mangganya ya enak di sini. Rasanya lebih.
Empuk di mari dagingnya, bumbunya meresap enak. Masih di Jakarta Timur, ada lagi nih warung nasi bebek.
Madura. Berlokasi di Jalan Raya Pondok Gede Cipayung, warung ini selalu ramai pengunjung.
Tuh lihat, makan di tempat atau dibungkus sama ramainya. Pertama rasanya enak, saya suka. Enggak kayak.
Bumbu-bumbu yang lain gitu. Terus harganya juga lumayan terjangkau lah, standar. Berbeda dengan warung.
Sebelumnya, warung ini tak menambahkan sambal, hanya bumbu hitam saja. Tapi jangan salah, bumbunya sudah
Pedas loh. Warung ini eksis sejak tahun 2001. Buka pukul 8 pagi sampai setengah 2 dini hari. Warung
Ini nyaris tak pernah sepi. Dalam sehari, warung ini memerlukan 170 ekor bebek yang didatangkan langsung.
Dari Jawa Tengah dan Jawa Timur. Omsetnya bisa 20 juta rupiah.
Per hari. Meski berwarna hitam legam, bumbu nasi bebek ini tak pahit. Bebek gorengnya empuk karena
Dimasak selama 2 jam. Daging bebek kaya akan kandungan mineral yang bermanfaat bagi kesehatan.
Tulang. Berdasarkan tabel komposisi pangan Indonesia Kementerian Kesehatan, dalam 100 gram bebek goreng
Terdapat 170 mg kalsium loh. Jadi bumbu nasi bebek Madura yang ini memang beda ya dari nasi bebek Madura.
Ternyata mereka mengolah bumbunya ini prosesnya cukup panjang. Jadi air rebusan bumbu bebeknya.
Ini kemudian digunakan, dipanaskan lagi, diaduk terus sampai airnya semakin berkurang, kemudian.
Ditambahkan minyak goreng, diaduk terus dan hasilnya seperti ini, jadinya hitam seperti
Ini. Dan ini rasanya enak banget. Gurih yang pasti, pedas itu sudah pasti. Mantap deh.
Warung ini menjual nasi bebek Madura Rp18.000 per porsi. Murah ya? Tertarik untuk
Mencoba kuliner khas Madura ini? Victor Pangaribuan, Fajar Bolivia, Jakarta.